Yang menarik sekarang nama Tuan Guru Bajang.
Masuk ke dalam bursa kepemimpinan nasional.
Diwacanakan, dibicarakan, bahkan sudah lama nama TGB itu masuk.
Ada beberapa hal yang menarik yang saya cermati.
TGB itu kan lekat dengan NTB.
Tapi ternyata ada akun di sosial media TGB Aceh, TGB Papua.
Anda memang punya fatsun setelah daerah saya maju ke nasional atau gimana?
Ya, pertama kalau banyak akun di medsos itu.
Menurut saya bukti bahwa volunteerism dalam politik masih ada.
Jadi kesukarelaan.
Tapi manufacturing di politik juga ada.
Ya, tetapi sisi baiknya seperti itu.
Volunteerism itu masih ada dan itu bagus sekali buat Indonesia.
Nah, kalau ditanya bagaimana harapan saya.
Ya tentu sebagai semua anak bangsa.
Kita ingin tetap terus berkontribusi untuk Indonesia.
Di mana pun takdir menempatkan kita.
Jadi saya merasa ya kalau ada aspirasi apa pun.
Selama itu baik, ya kita respon dengan baik.
Dan disyukuri sebagai bagian dari apresiasi.
Usia Anda sekarang berapa, maaf?
Dan call-nya tinggi nih.
Dari Anda nggak melewati fase daerah tingkat 2 ya?
Jadi dari keanggotaan DPR kemudian masuk langsung jadi gubernur selama dua periode.
Dan sekarang callnya tinggi ya, minimal wakil presiden lah.
Walaupun belum pasang spanduk seperti Caimin dan Romi.
Enggak lah, Mas Vito enggak ada kol-kolan lah.
Saya kan juga orang yang dibesarkan dalam tradisi pesantren.
Jadi ada, saya juga harus tahu diri.
Jadi saya juga punya sistem nilai yang membuat saya harus tahu diri.
Dan mampu menempatkan diri dengan baik.
Saya apa ya, kalau bahasa orang secara lugas itu nggak punya partai. Ya.
Tapi sekarang kan Anda gimana posisi di Demokrat gimana?
Saya masih di Demokrat.
Saya masih di Demokrat.
Itu sebenarnya tanda yang akan kita bahas lebih jauh lagi tuh.
Anda tidak punya partai itu maksudnya Anda tidak.
Demokrat sebagai kader yang.
Saya tidak punya partai itu dalam artian wacana umum yang dipahami oleh publik ya.
Ya tentu banyak sekali kader Demokrat ya.
Saya salah satunya.
Tetapi kita juga melihat bahwa ada katakanlah.
Aktivitas politik Demokrat di tingkat pusat yang memang mengarah kepada satu titik tertentu.
Dan saya menyadari itu juga. Gitu.
Anda sebelumnya ada di Partai Bulan Bintang.
Kemudian pindah ke Demokrat.
Konon kabarnya akan pindah lagi nih ke partai lain.
Itu dulu yang dijawab.
Jadi sampai saat ini belum ada.
Belum ada gambaran saya akan pindah ke partai lain.
Nah, yang menarik juga TGB katakan tadi tidak punya partai.
Yang kita lihat memang fenomenanya adalah yang maju secara agak lebih confidence adalah mereka-mereka yang menduduki posisi penting di partai.
Ketua umum, ketua umum begitu.
Penting buat politik Indonesia bahwa seorang ketua umumlah yang layak untuk maju sebagai calon wakil dan wakil presiden.
Saya pikir kalau bicara tentang meritokrasi ya, tentu apa-apa yang dikontribusikan oleh kader itu.
Kalau misalnya dianggap bahwa pimpinan partai bisa merepresentasikan, ya tentu sangat bagus.
Tapi Jokowi bukan ketua umum partai waktu itu.
Ya, karena memang beliau memang kondisinya agak khusus ya pada saat itu.
Popularitas menjadi penting di Indonesia, masih menjadi barang.
Dalam politik penting.
Nah, Anda mengukurkan hasil survei yang menunjukkan tingkat popularitas Anda.
Itu bagian dari ketahudirian saya juga.
Jadi saya tidak punya call apa-apa dan saya ingin bergerak seperti air mengalir saja.
Harapan baik ya kita respon dengan baik, tetapi secara proporsional.
Artinya jadi wapres, jadi capres atau wapres ya boleh, tapi.
Di kabinet pun nggak ada masalah?
Di mana pun saya pikir, dan tidak hanya di eksekutif ya.
Banyak sekali ranah pengabdian di Indonesia untuk negara yang kita cintai dan.
Anda nggak mungkin masuk legislatif lagi?
Kita lihat ke depan, tetapi saya merasa bahwa pengalaman di legislatif selama hampir satu periode itu sudah cukup.
Karena banyak juga kan gubernur yang kemudian balik lagi sebagai menteri yang balik lagi ke legislatif.
Saya pikir biarlah itu untuk putra putra bangsa yang lain.
Kan perlu juga ada siklus yang kita bangun secara sengaja ya supaya sirkulasi dari kader-kader muda, anak-anak bangsa itu bisa berjalan terus dengan baik.
Oke, sekarang kita bicara soal bagaimana kiprah di level nasional itu bisa dilaksanakan pasca Anda purna tugas sebagai gubernur.
Langkah apa yang dilakukan sekarang?
Sudah banyak bertemu dengan tokoh-tokoh, katanya safari yang dilakukan lebih banyak mengarah ke sana.
Silaturahim sebenarnya.
Jadi silaturahim kan perlu ya, Mas Vito.
Kan suasana kita ini sebagai anak-anak bangsa sekarang kan ada nuansa polarisasi yang luar biasa.
menurut saya salah satu jalan untuk mengembangkan
Satu jalan untuk mengimbangi polarisasi itulah membangun komunikasi langsung, bersilaturahim dengan siapa pun.
Dan saya yakin betul kalau perjumpaan itu diperbanyak, itu banyak hal yang bisa ditabayunkan, bisa diklarifikasi.
Dan itu bisa menghadirkan komitmen kita bersama.
Dan sampai sejauh ini hasilnya positif?
Sangat positif ya, karena memang berangkat dari keinginan untuk mengkomunikasikan hal-hal yang baik.
Saya sering menyampaikan dalam komunikasi saya bahwa.
ntb itu memperbaiki
NTB itu membuktikan bahwa keragaman itu menghadirkan hazanah yang kuat untuk kita maju bersama.
Tidak pernah dipotret sebagai kesulitan, apalagi sebagai hambatan di dalam membangun daerah.
Mestinya untuk Indonesia juga seperti itu.
Keragaman itu adalah khazanah yang memperkaya kehidupan sosial kita.
Kan sekarang kecenderungannya khas apa namanya keberagaman itu bukan jadi rahmat tapi jadi komoditas.
Yang dipertahankan sedemikian rupa.
Apa yang terjadi di 2014, di 2016, 17 DKI.
Dan kemudian mau dibawa lagi ke 2019.
Ini adalah dagangan politik.
Syukur-syukur bisa menang dengan gaya seperti ini.
Setuju nggak Anda soal itu?
Saya nggak setuju ya menjadikan kontestasi politik itu menjadi ajang untuk menihilkan satu sama lain.
Kan tidak ada siapa pun.
Atau satu kelompok dengan kekuatan apa pun.
Yang mampu menyelesaikan seluruh masalah Indonesia sendirian. Jadi kontestasi politik.
Menurut saya kalau dalam bahasa Al-Quran itu fastabiqul khairat. Jadi ada kebaikan, ada kebenaran.
Tapi di sisi lain juga mesti ada kebaikan. Kita perlu kolaborasi, perlu bersama-sama bekerja untuk.
Indonesia. Jadi menurut saya kontestasi apa pun yang diletakkan dalam konteks fastabiqul khairat.
Maka dia menyenangkan. Itu menjadi kontestasi gagasan. Tapi kan sekarang agak susah ya. Sorry.
Fenomena yang terjadi sekarang, realitas yang terjadi sekarang ada di posisi political.
Correct itu kayaknya nggak correct gitu karena Anda harus ada di kanan banget atau di kiri banget.
Wacana yang dilemparkan oleh TGB tadi adalah wacana di tengah-tengah, merangkul semua.
Faktanya Anda harus di kiri sama di kanan. Nah, pertanyaan saya yang menarik ini TGB wacananya.
Adalah wacana yang merangkul semua, tapi dengan nama Anda dan latar belakang Anda, Anda seharusnya.
Ada di kanan gitu, ada di kelompok yang memenangkan Anies Sandi dan kemudian akan mengusung.
Siapa pun lawan dari Jokowi, gimana? Ya itu kan interpretasi Mas Vito. Betul, betul. Intinya.
Sebenarnya di situlah silaturahim, di situlah perlunya kita banyak melakukan perjumpaan. Karena kan kita
Bisa mengelaborasi satu sama lain ide dan gagasan ketika sudah berjumpa. Jadi kalau misalnya bicara tentang
Yang disebut tadi berulang-ulang kanan, apa sih yang diinginkan oleh kanan? Kalau kita bicara misalnya.
Klasifikasikan saja, misalnya isu tentang kepemimpinan, ya dijelaskan dan didetailkan apa sih kira-kira.
Titik temunya di situ. Isu tentang ekonomi misalnya, ada isu tentang dominasi ekonomi dan segala macam.
Bagaimana cara menyelesaikan? Saya pikir kan kalau masuk kepada isu-isu secara objektif, maka stigma kanan, kiri itu bisa kita minimalisir.
Larinya nanti adalah fokus kepada menyelesaikan program-program real yang ada. Saya pikir mau kanan.
Mau tengah, mau kiri, semua pasti happy ketika pemerataan itu lebih banyak. Ketika misalnya.
Ekonomi umat itu bergerak. Kan everybody happy, semua senang. Dan saya pikir itulah yang mesti kita tuju ke.
Depan. Jadi tidak lagi politik jargon, tapi politik substantif. Oke. Menarik juga yang Anda sampaikan beberapa.
Hari yang lalu yang mendukung agar Pak Jokowi itu nggak cukup nih 5 tahun harus diteruskan. Itu sebenarnya apa tuh?
Wacana di balik itu?